Akhirnya aku menemukanmu, Nogowungu. Aku

Pergilah kalian. Kalian tidak ada urusan dengan Nogowungu. Banyak ngomong.
Aku akan membawamu.
Apakah aku telah membunuh orang ini, Kanjeng?
Ininya agak tinggi.
Pada mau ngapain?
Mau nolongin wanita pengkhianat ini.
Jangan, nggak usah. Ngapain ditolong?
Kita tidak bisa membiarkannya tergeletak di sini.
Apa sampean tidak kasihan?
Hei, apa kalian semua itu tidak tahu? Hah?
Kalau suaminya ini telah berkhianat pada desa kita.
Suaminya itu telah menyerahkan desa ini pada Ki Jerangkong.
Pengkhianat semuanya kan?
Biarkan aku yang membawanya.
Pada mau ngapain?
Mau nolongin wanita pengkhianat ini.
biarkan aku yang membawamu
Katakan padaku di mana rumahnya.
Memangnya kamu tuh siapa?
yang terpenting sekarang aku harus menyelamatkan dia
Mau jadi sok pahlawan.
Bagaimana?